Sering membolos dan terlambat masuk kerja selama 3 bulan terakhir.
Aparatur Sipil Negara Pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Dihadiahi rompi oranye saat apel bersama.
Rompi tersebut dipakaikan langsung oleh setiap kepala organisasi perangkat daerah.
Dengan tujuan mengubah mental ASN yang malas melayani publik.
Selain itu, ASN yang sering terlambat akan dipindahkan ke pedesaan.
satu ratus empat puluh lima aparatur sipil negara dari tiga puluh tujuh organisasi perangkat daerah
Di lingkup pemerintah Provinsi NTT ini membentuk barisan tersendiri.
Karena harus mengenakan rompi oranye mirip tahanan KPK.
Sebab mereka terdata membolos 3 hari.
Dan terlambat mengikuti apel pagi maksimal dua kali selama 3 bulan terakhir.
Pemakaian rompi indisipliner itu dilakukan dalam apel perdana tahun ini.
Di halaman kantor Gubernur NTT oleh Kepala OPD kepada bawahannya.
Ironisnya, pemakai rompi antara lain ajudan wakil gubernur.
Pemakaian rompi yang bertujuan menimbulkan efek malu ini.
Malah sempat ditanggapi dengan gembira oleh sejumlah ASN.
Yang langsung berfoto selfie bersama.
Hukuman pemakaian rompi oranye tersebut terpaksa dilakukan pemerintah Lasikodat Taisoi.
Lantaran rendahnya disiplin ASN Pemprov NTT.
Sebagai provinsi termiskin ketiga di Indonesia,
Hukuman ini dimaksudkan sebagai pecut semangat ASN.
Legal artinya aturan-aturannya tidak ada, jadi menjalankan disiplin.
Rasional artinya ada sebab orang memahami dan ada sebab akibat.
You melanggar punya akibat, itu aja.
Nggak ada yang lebih dari itu.
You bermimpi untuk organisasi birokrat itu kan besar sekali.
Sebuah pelayanan administrasi pemerintahan.
Karena itu dia kunci rohnya ada pada disiplin.
Tanpa disiplin tidak bisa.
Tadi itu setelah dipakaikan mereka buka kembali.
Apakah itu hanya sekedar formalitas atau memang gimana?
Ya, itu saja sudah luar biasa.
Meski hanya dipakaikan saat apel.
ASN yang kembali terdata terlambat akan dipindahkan ke pelosok untuk dibina oleh kepala desa.
Pelosok itu maksudnya begini.
Mereka, apa namanya, kalau yang sudah keterlaluan sekali.
Ya di daerah, di desa-desa itu kan masih banyak juga tugas dari provinsi yang harus kita terjun sampai ke desa.
Apakah menempatkan orang yang malas di desa itu akan menambah beban desa?
Ada yang namanya punishment, ada yang namanya reward.
Salah satu punishment bagi mereka.
Kan biasanya mereka, kan orang yang malas itu kan biasanya hidup enak.
Hidup enak tuh, tidur, sudah apa namanya di kasur.
Kalau di desa yang daerah-daerah yang tidak ada kasur, silakan aja tidur situ di.
Atas tikar, di atas balai-balai, nah itu.
Supaya mereka bisa bangkitkan kembali etos kerjanya.
Pemakaian rompi oranye ini akan menjadi agenda rutin 3 bulanan.
Demi menciptakan ASN yang disiplin dan berkomitmen membangun birokrasi efektif serta efisien.
Guna mempercepat pembangunan daerah dan bangsa.
Kristongai, Kupang.